Sementara itu, ini insiden penyerangan anggota kepolisian terjadi di sebuah pos polisi di kawasan Tangerang Kamis pagi.
Ya, tersangka yang sempat melarikan diri akhirnya dapat ditangkap di taman sekitar lokasi kejadian.
Dan berikut rangkuman kronologi kejadiannya.
Insiden penusukan tiga anggota kepolisian terjadi di sebuah pos polisi di kawasan Tangerang, Kamis pagi.
Saat insiden terjadi, terlihat pelaku berdiri di pos lalu lintas di Jalan Perintis Kemerdekaan, kawasan Pendidikan Yupentek, Cikokol.
Pelaku dikabarkan sempat menempelkan stiker berlogo ISIS ke salah satu tiang di dekat pos polisi.
Setelah ditegur petugas, pelaku justru melakukan penusukan terhadap tiga korban.
Pelaku kemudian terlihat berlari ke arah ketiga korban dan beberapa anggota kepolisian lainnya yang berada di pos lalu lintas.
Sejumlah polisi tampak berusaha meringkus pelaku.
Saat terdengar suara letusan tembakan beberapa kali, pelaku kemudian terlihat berlari.
Pelaku sempat berjalan ke sebuah taman di dekat lokasi kejadian.
Namun pihak kepolisian akhirnya dapat menangkap pelaku dan membawanya ke Rumah Sakit Polri, Kramat Jati, Jakarta Timur.
Ramaditya Dharma, CNN Indonesia.
Dan pelaku penusukan terhadap polisi di Cikokol, Tangerang akhirnya meninggal dunia dan jenazahnya telah dibawa ke ruang jenazah Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Ya, ia meninggal setelah ditembak sebanyak 3 kali di kakinya.
Pelaku penusukan polisi bernama Sultan Aziansyah akhirnya tewas.
Rencananya jenazah akan diautopsi di Rumah Sakit Polri sebelum dijemput keluarga untuk dimakamkan.